Untuk memenuhi kebutuhan karbohidrat, biasanya kebanyakan orang memilih beras putih untuk konsumsinya.
Namun sebenarnya ada beberapa ragam beras lain, yaitu beras merah, coklat, dan hitam.
Beras merah terkadang menjadi pilihan konsumsi rumah tangga, khususnya bagi penderita diabetes.
Hal ini diakui oleh Alvin Nugroho yang telah menderita diabetes tipe 1 selama 17 tahun.
Jadi dia indeks glikemiknya itu rendah. Gitu. Jadi penyerapannya makanan tersebut menjadi gulanya tuh nggak langsung gitu, Mbak.
Jadi gula darah saya nggak langsung melonjak tinggi setelah makan.
Jika dibandingkan dengan beras merah, beras hitam dan coklat lebih jarang lagi.
Namun, bagi Anda yang ingin mencobanya, Anda juga bisa menemukannya di restoran makanan sehat.
Seperti yang saya coba ini.
Nasi merah dan nasi coklat dihidangkan dengan sajian protein yang bisa dipilih.
hmm berbeda dengan nasi merah
berbeda dengan nasi hitam
kalau nasi hitam dan nasi coklat
Berbeda dengan nasi merah.
Kalau nasi hitam dan nasi coklat.
Walaupun banyak orang yang belum mencobanya.
Tapi kalau dari segi rasa, menurutku nasi hitam di sini dia lebih kuat taste rasanya dibanding dengan nasi merah.
Ada rasa gurihnya, asinnya juga berbeda lagi nih.
Kalau dengan nasi coklat walaupun berbeda tipis dia lebih gurih lagi.
Sedikit asin juga.
Dan menurutku paling enak nasi coklat.
Ahli gizi Rita Ramayulis memaparkan, jika dibandingkan dari segi kandungan, beras hitam mempunyai kalori, protein, lemak, dan karbohidrat hampir sama dengan beras putih.
Namun, yang membedakan adalah serat beras hitam paling tinggi dibanding semuanya.
Jadi respon karbohidrat ini kalau masuk ke tubuh, respon insulin terhadap karbohidrat ini rendah.
Dan itu ditemukan pada
Makanya dari 4 pilihan beras, beras putih, hitam, coklat, dan merah, itu memang paling baik untuk penderita diabetes adalah beras merah.
Tips untuk pengolahannya, khusus beras merah dibutuhkan air yang lebih banyak 1:3 agar nasi tidak keras.
Untuk beras coklat, lebih nikmat dikonsumsi dalam.
Keadaan hangat. Sandra Insa.
Sari, Andika Suramanto, Jakarta.